Apa itu? Tempat markasnya Fajar yang dulu dia sering beroperasi.
Operasi. Terus ngapain kalian masih di sini? Kita nunggu perintah dari Bapak. Perintah saya masih sama. Bawa Fajar ketemu saya. Siap, Pak. Permisi, Pak. Saya harus kasih pelajaran sendiri buat dia. Ini lokasi ini.
Kamu tahu dari mana aja kalau orang-orangnya si Fajaran?
Di situ. Saya tahu dari anak buah saya, Pak. Mereka memang punya latar belakang dunia hitam. Oke. Tapi untunglah ya.
Tim-tim kamu udah keluar dari dunia hitam itu. Setidaknya.
Sekarang bisa melakukan sebuah perilaku atau tindakan yang lebih baik kan? Iya betul. Untungnya mereka mau berubah dan akhirnya membantu kita. Iya. Masa lalu emang harus kita jadikan.
Masih ngira gue yang jeblosin lo ke dalam penjara, Bi.
Insting seorang Abimana banyak menurun ya.
Pak. Udah gak usah ikut campur. Lo cek kondisi di dalam markas ini.
Gua orang yang menyewa pengacara hebat buat.
Kedatangan saya ke sini meminta bantuan Anda untuk memperingan hukuman sahabat saya.
Dan saya siap untuk menjadi jaminan.
Oke, tolong ceritakan apa kasusnya, Pak.
Gue yang minta masa tahanan lo itu dikurangin.
Dan gue yang jadi jaminannya.
Sorry ya, tapi gue masih belum bisa percaya sama omongan lo.
Kalau emang gak percaya.
Lo masih nyimpen kontak pengacara yang kemarin kan?
Selama ini gue yang minta disembunyikan.
Gimana kondisi dalam?
Sebaiknya kita langsung bicara di mobil aja, Pak.
Pak Al, saya lihat tadi Bapak seperti bersetegang dengan Pak Wimana, Pak.
Tapi Bapak baik-baik aja kan?
Ya sedikit, cuman saya nggak apa-apa kok.
Terus gimana tadi kondisi di markas?

Ada di dalam, Pak.
Saya akan terus mencari Fajar sampai ketemu, Pak.
Fajar nggak ada di dalam, Pak.
Kok bisa nggak ada?
Kemungkinan kayak dia udah pergi dari sini, Pak.
Telusurin lagi di arah sini.
Saya mau Fajar sampai ketemu.
Halo. Gue harus lebih waspada nih. Kali ini gue makin terancam karena berhasil kabur dari
Abimana. Semua anggota Rantai Bintang pasti lagi nyari gue. Karena Abimana nggak akan tinggal diam.
Bisa jadi pencarian makin gencar nih. Mereka bisa datang dari mana aja. Bahkan bisa aja.
Abimana temuin semua kenalan gue buat cari informasi. Iya, sebetulnya yang saya khawatirkan.
Dengan pengalamannya, Fajar akan lebih sulit kita cari, Pak. Apalagi kan sebelumnya dia pernah.
Ditangkap sama Pak Wimana, pasti dia akan lebih waspada lagi.
Ya benar, Pak. Dia juga nggak mungkin terjebak dalam lubang yang sama.
Sebentar, saya angkat telepon Andin dulu ya. Silakan, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Mas, kamu
Di mana sekarang? Ini lagi di perjalanan pulang. Kenapa, kenapa? Aku ngidam. Kau paham?
Iya, saya paham. Mau apa? Aku ngidam martabak pakai nasi. Hah? Martabak pakai nasi?
Enggak ya, enggak ya. Cari yang lain aja ya. Cari yang lain. Kamu ngomong aja yang lebih.
Susah nggak apa-apa saya cariin, tapi jangan pakai martabak sama nasi ya. Ih, kan ini yang mau kan anak.
Kamu, bukan aku. Andini Karisma Putri. Apa?
Makanan kamu itu harus dijaga. Saya nggak mau kamu kena preeklamsia lagi kayak dulu ya.
Yang lain. Ya udah, tunggu saya pulang ya. Bener ya? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
apa kabarnya pak apa kabarnya pak
Baik, alhamdulillah, Pak.
Kedatangan Bapak ke sini pasti bukan tanpa satu alasan.
Apa ada yang bisa saya bantu?
Saya mau klarifikasi soal apa yang Aldebaran udah bilang ke saya, Pak.
Al, ada apa dengan beliau?
Apa benar kalau dia merekomendasikan Bapak sebagai pengacara saya?
Sehingga masa hukuman saya jauh lebih ringan dari yang seharusnya.
Waktu itu Pak Al datang ke saya dan meminta saya untuk menangani kasus Bapak.
Agar hukuman Bapak diperingan.
Nomor siapa nih?
Saya mau kasih info tentang Fajar, Bos.
Sesuai yang bos minta. Beberapa anak buah saya pernah melihat dia.
Dia berada di sekitar Jalan Hamparan, Bos.
Dan Pajar juga pernah terlihat di flyover Kampung Anggrek, Bos.
Saya malah kepikiran dia kan ke sana.
Berarti memang dia sudah memperhitungkan semuanya.
Oke, oke. Terima kasih ya.
Kenapa gitu mukanya kok sedih?
Aku nungguin kamu dari tadi.
Aku mau bilang sesuatu.
Iya kan udah telepon.

Martabak telur pakai nasi.
Jangan makan.

jangan makan itu ya
makan yang lain
Maunya itu.
Saya cariin yang lain.
Kan kamu dari tadi nunggunya itu.
Saya cariin yang lain.
jangan makan itu
Terus aku harus makan.
Harus makan makanan yang sehat.
Lagi hamil Askara kan kena preeklamsia.
Makan yang bergizi.
Kamu masak terus aku nunggu lagi dong.
Ya udah cepetan, aku tunggu di sini.
Kenapa ketawa?
Ada sup ikan salmon.
Kok takut ya?
Jangan pernah ragu dengan masakan ikan saya.
Saya 2 tahun hilang makan ikan terus.
Tapi untuk mengolah ikan saya jarang.

Tapi ini pertama kali saya masak sop ikan salmon sih.
Not bad, berarti lumayan lah ya.
Cobain dong, kamu udah nyobain belum?
Otomatis sudah saya cobain.
Aku gak lihat.
Biar kamu tahu buatan kamu.
Saya di sana ikan mentah juga saya makan.
Ya. Menurut kamu gimana?
Kalau bandeng baru salah.
Oke lah.
Tadi ekspektasi aku udah mikir pasti nggak enak banget.
Udah, berarti harus dihabisin ya.
Yang begini kan sehat.
Martabak nggak boleh.
Kan masih di awal-awal.
Boleh, boleh martabak boleh.
Tapi jangan sering-sering ya.
Aduh, pengennya tuh martabak tuh, makan martabak.
Yang di ujung-ujungnya terus pakai nasi, pakai.
Ini martabak apa sih?
Martabak manis sama martabak telur.
Aku lagi pengen telur.
Lagi makan.
Oh, makasih ya.
Permisi, Pak Bos.
Itu di depan gerbang ada Pak Abimana.
Katanya mau ketemu Pak Bos.
Baik, Pak Bos.
Kalau begitu saya permisi.
Gue udah di depan rumah lo nih.
Tunggu di depan.

boleh gue omong di dalam
Mau bahas apa lagi?
Setelah gue tahu kejadian sebenarnya dari Pak Jati.
Gue baru tahu.
Ternyata lo yang rekomendasiin dia sebagai pengacara.
Oke.
Lupain aja lah masalah-masalah yang udah lewat.
Sekarang fokus ke depan kan.
Beberapa kali suka salah paham sama lo.
Kena pukulan gue.
Pukulan lo gak berasa buat gue, Bi.
Karena kemarin lu menang sama gue kan rekor kita jadi imbang.
Kalau enggak kan lo masih kalah sama gue.
Emang gak berubah dari dulu.
tapi articulasi liebe loh
Kita cari Fajar sama-sama. Supaya dia bisa.
Langsung semuanya itu inisiatif dia.
Gak ada hubungannya sama gue.
Buatan papa, mau coba nggak?
Adek tuh langsung mau tuh. Juga mau.
Kalau gitu papa udah bisa jadi chef, Ma.
Minta lagi tuh, minta lagi tuh, Ma.
Ma, aku mau lagi, Mama.
Dua-duanya anaknya papa doyan.
Miss Kiki alamatnya digantiin posisinya.
Sama papa kalau masakannya enak.
Maksudnya Kiki tuh biar bisa pensiun dini gitu.
Enggak dong, Mbak, kan Kiki masih ya.
Kan tadi bilangnya gitu.
Ya. Kan cuma dikasih.
Rena mau lagi?
Ada yang mau lagi deh?
Mau lagi nggak?
Kita kumpulin teman-teman kita kayak dulu lagi ya.
Sekali-sekali kembali ke masa lalu.
Yang penting gak kebablasan.
Itu Pak Al dan Pak Bimana.
Mereka terlihat akrab sekali.
Iya, Im. Lah biasanya mah gontok-gontokan ya.
Jangan-jangan udah gencatan senjata nih.
Tapi saya nggak boleh lengah.
Mana tahu kejadian Pak Al dan Pak Abimana.
Udah nikah sekarang.
Mereka pasti bingung.
Lihat majikannya bisa bicara akrab sama musuh babayutannya.
Eh, kamu mau lagi?
Dihabisin sama adek ya?
Makanan mama kok pada dimakan itu?
Itu makanannya kok dimakan?
Dede Askara aja suka. Oh ya?
Rena juga suka banget dan malah Rena mau minta sesuatu sama kamu.
Coba kasih tau papa. Kasih tau papa. Papa.
Udah bisa bikin donat.
Jadi kemampuan papa.
Jadi papa disuruh jadi chef.
Nah terus itu Miss Kiki gimana?
Mau pensiun? Mau pensiun? Sabar, Mak sabar.
Di kampung cicilan banyak.
Sembarangan nih Mas Al.
Kapan-kapan papa masakin lagi ya.
Untuk Rena, untuk Mama, untuk Ade.
Sekarang papa sama mama mau ngobrol dulu, boleh ya?
Kakak Rena sama Ade Askara sama Cus Mirna.
Sama Miss Kiki dulu ya.
Kamu ngapain sih bawa aku ke kamar?
Biar bisa berduaan.
Enggak, kamu gak mau.
Ya sebenarnya nggak ada apa-apa sama Abimana.
Udah baikan.
Serius kamu udah baikan?
Mau cari anak buahnya Abimana.
Yang namanya Fajar.
Terus kalau udah baikan ngapain kamu cari?
Anak buahnya Abimana.
Biar masalahnya clear.
Abimana juga ingin memperbaiki.
Duh, bingung aku tuh.
Kalau kayak begini tuh.
Aku tuh takut kamu kenapa-napa, Mas.
Saya nggak akan kenapa-napa.
Rena gak kenapa-napa.
Tapi kan aku khawatir.
Yang backup saya banyak.
Kamu juga backup saya kan pasti.
Istirahat ya, jangan banyak gerak.
Ini saya simpan kemarin kamu pakai.
Jangan pernah dilepas.
Berarti intinya apa kalau saya bilang jangan pernah dilepas?
Jangan masuk rumah sakit lagi, ya. Oh iya. Ya udah, saya berangkat. Waalaikumsalam. Sorry nunggu lama ya. Oke.
Jadi yang bikin lama? Ibu negara lah.
Kamu siapin tim.
Kita cari Fajar.
Kita selesaikan masalah yang udah dibuat.
Ini udah semua.
Nanti minta tolong langsung diberikan ke Bu Jess ya.
Biar siapa tahu nanti dikoreksi lagi kalau ada yang perlu diperbaiki.
Baik, Pak, siap.
Biar saya bersihkan dulu, Pak.
Gak usah, gak usah. Biar saya aja.
Takutnya nanti Bu Jess buru-buru pengen lihat hasilnya seperti.

Kerjaan satu selesai.
Sekarang ngecek email dulu.
Ini email dari siapa?
Kita kejar Fajar.
Din, kamu siap ya dengan beberapa
Anggota kita.
Setelah itu kamu langsung menuju lokasi yang udah saya share.
Cepetan naik semua.
B, lo sama tim lo langsung ke lokasi nomor 2 ya.
Flyover Kampung Anggrek. Siap. Gue sama tim gue ke lokasi yang pertama, Ruko Jalan Hamparan. Ya, gue juga udah info ke anggota gue kok.
Semoga kita berhasil ya. Udah lama kita nggak begini, Bi. Semangat gue. Aku jadi.
Ingat sama peribahasa zaman kita sekolah dulu. Bersatu kita teguh, Bercerai kita runtuh.
Reuni ini nggak boleh gagal ya, Bi. Siap.
Dengan nama Zara.
Mereka tertarik buat menginvestasi, tapi yang bersangkutan masih ada di London sekarang.
Proposal aku yang kemarin aku kirim semua ternyata disetujui. Minggu depan akan datang ke Jakarta.
Ini beneran ada investor. Minggu depan aku akan meeting dengan mereka. Ya Allah, mudah-mudahan ya Allah.
Apa ini artinya aku bisa?
Mengembalikan lagi perusahaan aku seperti dulu.
Ya Allah, mudah-mudahan ya Allah. Syukur alhamdulillah. Maaf Pak, kita baru sampai. Ada yang bisa kita lakuin lagi, Pak?
Saya baru dapat info soal keberadaan Fajar dari Eza. Dan anak buah dia bilang,
Fajar ada di sekitar sini dan Jalan Hamparan. Jadi kita sekarang harus langsung menjalankan sesuai rencana.
Gue mau mengungkapkan perasaan gue sama Elsa.
Semoga Elsa punya perasaan yang sama.
Dan mau menerima gue.
Betapa gak nyamannya.
Karena akhir-akhir ini Elsa malah menjauhi gue.
Maaf, Pak, sudah menunggu.
Enggak, saya juga baru datang.
Apa Bapak sudah mendapatkan info terbaru tentang Fajar ini, Pak?
Saya dapat info dari Abimana.
Kok Bapak bisa mendapatkan info itu dari Pak Wimana?
Kenapa saya bisa mendapatkan info dari musuh terbesar saya?
Saya dan Abimana sudah saling bermaafan.
Kesalahpahaman saya dan Abimana sudah clear.
Kami udah selesaikan semuanya.
Kau pasti berpikiran.
Abimana selama ini seperti apa kepada saya dan keluarga saya kan?
Itu wajar bersaing. Apalagi sekarang.
Abimana punya bisnis yang sama.
Kekotoran itu semuanya dari Fajar.
Memang betul Abimana dendam sama saya.
Tapi persis seperti yang saya pernah bilang.
Abimana tuh gak pernah nyerang keluarga.
Abimana hanya menyerang targetnya, saya.
Jadi selama ini kesalahpahaman itu dibuat oleh Fajar.
Saya termakan, Abimana juga termakan.
Cuman saya sudah selesaikan masalah saya dengan Abimana.
Semua udah clear.
Sekarang saya Abimana memutuskan untuk reuni.
Mencari fajar bersama.
Seperti dulu waktu saya masih sangat muda.
Melakukan hal yang ya mungkin bisa dibilang nggak baik ya.
Bukan gitu, Za?
Gak usah ragu kamu.
saya akan tetap hati hati pak
Saya bersahabat sama Abimana tuh udah lama.
Saya orang yang paling tahu sahabat saya seperti apa.
Saya selalu percaya sama Bapak.
Tapi mungkin itu, Pak.
Saya hanya ingin Bapak tetap waspada.

Sampai jumpa.
semoga ini enggakodyu ya